Presiden Joko Widodo menegaskan tak ada upaya pelemahan KPK dalam berbagai kasus penanganan pemberantasan korupsi.
Termasuk saat penggeledahan di kantor PDI Perjuangan.
Ini disampaikan Presiden Jokowi di Istana Kepresidenan Jakarta Jumat siang.
Presiden Jokowi juga menyebut dalam menjalankan tugas memberantas korupsi,
KPK dan Dewan Pengawas KPK masih perlu memperbarui dan menyempurnakan sejumlah aturan.
Namun Jokowi enggan memberi penjelasan lebih jauh agar pemerintah tidak dinilai melakukan intervensi.
Seperti diberitakan, penyidik KPK gagal melakukan penggeledahan di kantor PD Perjuangan pada 9 Januari lalu.
Alasannya, petugas KPK datang tanpa izin yang jelas dari pihak Dewan Pengawas KPK.
Intinya tadi sudah saya sampaikan, KPK kan melakukan OTT ke bupati maupun ke KPU, meskipun komisionernya masih baru, dewasnya juga masih baru.
Saya kira memang di KPK ini masih banyak aturan-aturan yang mungkin dibuat, yang harus dibuat dan diperbarui.
Dan saya tidak mau berkomentar banyak, nanti dianggap melakukan intervensi.